Nah, sekarang kita bicara tentang seperti apa antusiasme masyarakat Indonesia terhadap perhelatan olahraga 4 tahunan sekali ini.
Apakah banyak masyarakat yang tahu bahwa ada Owi Butet dan juga ada Eko Yuli dan juga Sri Wahyuni ya yang mendapatkan medali untuk Indonesia? Kita Komentar para masyarakat. Oh, tahu. Siapa namanya? Kurang begitu tahu. Ahmad Tontowi sama Liliana Natsir ya? Tontowi Ahmad sama Liliana Natsir. Owi Butet, emas pertama Indonesia.
Ngikutin. Nggak tahu. Saya nggak pernah nonton, cuma kayaknya ranking-ranking akhir deh. Jujur nggak ngikutin sih, jujur ya. Kalau sejujurnya kalau dari keseluruhan peringkatnya sih nggak ngikutin. Indonesia itu Mas, peringkatnya. Nggak tahu. Ranking 42. Hidupnya lebih terjamin ya, masa tuanya lebih terjamin, itu aja dulu. Punya prestasi yang bagus, terus.
Menpora juga harus mendukung, pemerintah harus mendukung. Mudah-mudahan dengan kemenangan medali emas kali ini jadinya tuh atlet-atletnya jadi lebih terbakar ya semangatnya. Atlet Indonesia yang
Yang penting sehat, terus berprestasi, pokoknya selalu maju Indonesia.
Semoga lebih banyak dapat medali, bawa pulang medali, dan mengharumkan nama Indonesia lebih baik lagi.